Minggu siang sejumlah pesawat jet pribadi yang digunakan tamu VIP dan VVIP.
Ngunduh mantu Presiden Jokowi di Solo, Jawa Tengah terus berdatangan.
Salah satunya pesawat kepresidenan milik Uni Emirat Arab.
Terlihat terparkir di bandara berdampingan dengan pesawat kepresidenan Indonesia.
Pangeran Uni Emirat Arab tiba di Bandara Adi Sumarmo Minggu pagi.
Pukul 6.20 dan disambut oleh Wali Kota Surakarta, Gibran Rakabuming Raka.
Rombongan kemudian bertolak ke Solo.
Sementara di terminal kedatangan sejumlah tamu dan tokoh penting juga terlihat pada Minggu siang.
Sejumlah kendaraan juga terlihat menjemput para tamu yang datang.
Pihak Angkasa Pura I Bandara Adi Sumarmo Boyolali mengatakan.
Setidaknya ada 59 private jet yang meminta untuk mendarat di Bandara Adi Sumarmo.
Dan 5 extra flight dari maskapai.
Reguler selama acara ngunduh mantu Jokowi.
Pesawat charter, 5 request extra flight, dan 6 request untuk mengganti tipe pesawat menjadi yang lebih besar.
Berselang 2 jam sampai 3 jam.
Jadi memang di set untuk tidak terlalu lama karena keadaan parking stand kami juga sangat terbatas.
Kedatangan pesawat dan jet pribadi di Bandara Adi Sumarmo Boyolali.
Menjadi tontonan gratis bagi warga.
Warga sengaja datang ke bandara untuk melihat langsung momen langka belasan pesawat jet pribadi.
Berjajar di apron Bandara Adi Sumarmo.
Sih mau ke sana rencana, tapi karena penuh.
Kasihan adiknya kan nanti kalau berdesak-desakan, jadinya ke sini.
Diperkirakan masih ada beberapa pesawat jet pribadi yang akan mendarat di Bandara Adi Sumarmo.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.